Waduh, mungkin dia tuh lupa, Pak Enji.
Sama itu Pak Teguh tuh.
Utang. Ada dua.
Aku bingung, lelah, capek.
Dari tadi Bang Bos putar-putar, putar-putar.
Kelar kelar nih.
Ngumpulin sarung warga.

Ada juga dia yang mau pegang-pegang saya.
Saya nggak mau, makanya takut disangka modus.
Pegang saya aja, Bu Messi.
Pak RT, gimana kalau semua sarung yang kita beli dari kakek sarung
Kita kumpulin semua.
Kakek Saung tidak meneror kita.
Ya sudah kalau begitu saya putuskan.
Barang siapa para warga yang sudah pernah.
Di tempatnya kakek sarung.
Semuanya harus dikumpulkan.
Nanti saya akan taruh di balai warga.
Di mejanya Hansip.
Setuju, setuju Pak RT.
Tapi emang itu sarung mau diapain nih?
Hei Pak RT semuanya.
Saya punya ide yang hoba.
Jadi gimana kalau kita kumpulin sarungnya?
Terus kemudian kita jual saja.
Tapi kalau yang jualnya itu Bang Zul.
Karena dia punya toko di pasar.
Boleh juga idenya.
Ya sudah, kalau gitu kita sekarang kumpulkan dulu.
Sarung-sarung yang sudah pernah kita beli di Kakek Sarung.
Apa Bu Messi?
Saya harus beli semua sarung-sarung kakek sarung.
Saya kan jualan sarung.
Buat apa saya beli sarung?
Bisa rugi ambo Bu Messi.
Ih, gimana sih Bang Zul?
Demi Bu Messi.
Ambo harus beli sarung demi Bu Messi.
Tidak mau, Ambo.
Aduh, kok gak mau sih?
Kalau Bang Jul nggak mau beli sarung demi Bu Messi.
Beli sarung demi orang-orang kampung sini.
Ya kan, Pak Rete?
Kalau begitu, ambo setuju.
Nolongin warga buat amal di akhirat.
Ya teh ya.
Langsung aja kalau Bu Ranti ngomong.
Aduh, Bang Juli gimana sih?
Udah rada-rada rabun ya?
Mana yang cantik biasa, mana yang cantik banget sih.
Jual sarung itu.
Tapi Ambu cuma bantu jual ya Teteh ya.
Ya terserah Bang Jul ini mah.
Bang Jul udah setuju mau jualin aja.
Juga saya udah senang.
Hasil penjualan disedekahkan saja.
Aduh, jangan disedekahkan juga dong.
Itu kan sarung hantu Bu Messi.
Saya juga indah mau.
Gara-gara sarung itu dihantui.
Kalau soal ini saya setuju dengan Bang Jul.
Yang penting kampung kita ini menjadi aman kembali ya.
Tah eta. Udah, setuju lah, sok.
Makasih ya Bang Jul.
Ih, Ibu Endang lama amat sih.
Kalau kita udah balikin ini mudah-mudahan.
Hantu nggak ganggu kita ya.
Iya Bu Messi, saya berharap begitu.
Saya stres dihantuin terus.
Yaudah yuk ah.
Ya udah yuk ah.
Ini pasti Bu Ranti yang mau ikut-ikutan deh.
Bu Ranti jangan ngagetin dong.
Ah, biasa aja keles.
Hantu kakek serem. Kabur!
Kok cuma satu?
Kamu cuma satu belinya? Satu.
Ketahuan banget orang kere kamu.
Beli itu 2, 4 gitu.
Diem jangan lupa.
Oh iya, Tiim.
Besok beli lagi.
Nanti didatengin lagi kamu.
Dua, dua. Wah, oh.

Iya dong, dua.
Oke, Pak Teguh ada dua. Kemal, Kemal,
Iya.
Terima kasih ya, Pak.
Bang, Pak Enju udah balikin belum?
Waduh, mungkin dia tuh lupa, Pak Haji.
Sama itu Pak Teguh tuh.
Catatannya di sini dia ngutang.
Aku bingung, lelah, capek.
Dari tadi Bang Bos putar-putar, putar-putar.
Kelar kelar nih.
Ngumpulin sarung warga.
Gimana kalau kita datengin ke rumah warga satu persatu?
Kita ambilin, kita pungutin sarungnya masing-masing.
Jadi permasalahan itu bakalan cepat selesai.
Ogah, ntar kalau di perjalanan kita ke rumah warga terus ketemu kaki sarung, gimana?
Kamu tuh gimana?
Enggak kayak aku tuh selalu wani loh sama hantu.
Nggak ada nih. Mana yang wani sama aku?
Gak ada yang berani sama aku.
Ye, lebih serem dari hantu.
Gitu aja kamu tuh gak berani.
Otakmu tuh selalu mangan terus.
Gua kemenyan nih.
Kenapa ya? Aduh, aduh, kakinya keinjak.
Perasaan gak enak nih.
aduh gue terluka
Kek, kalau mau balikin sarung, balikin aja ya.
Ane mau kabur.
Bang.
Ngeliat mukamu aja udah serem banget, Cek.
Rasanya aku tuh mau
Wis nek aduh.
Wah.
Lo kok malah jongkok di situ?
Waduh, pantesan kamu tuh jongkok.
Kagak taunya.
Si kakek ada di depan.
Ya udah kalau gitu gua kabur duluan.
Iya.
Aku tuh rawan nih loh, Kek.
Aku tuh jadi masukin dalam sarung ya.
Ampun.
ada aduh kakek saru
Kenapa ya? Aduh, aduh.
aduh aduh aduh
Perasaan gak enak nih.
Aduh.
Kek, kalau mau balikin sarung, balikin aja ya.
aneh mau kabur
Bawa Don, gue takut Don. Aduh.
Ngeliat mukamu aja udah serem banget ya.
Rasanya aku tuh mau pipis.
Aduh.
Lo kok malah jongkok di situ?
Ngapain lu jongkok di situ?